Setelah bentrok terjadi antar kelompok pendukung pasangan calon bupati dan juga wakil bupati Puncak Jaya Papua.
Yang mengakibatkan puluhan rumah dibakar, situasi Puncak Jaya sempat mencekam.
Dan Kepala Kepolisian Daerah Papua juga memerintahkan tembak di tempat bagi pelaku bentrokan di Kabupaten Puncak Jaya.
Sekitar 500 warga terpaksa mengungsi ke kantor kepolisian Resor Puncak Jaya.
Warga telah mengungsi sejak Minggu 2 Juni lalu karena terjadinya bentrokan massa pendukung tiga pasangan calon bupati dan wakil bupati Puncak Jaya.
Kebanyakan pengungsi adalah anak-anak dan perempuan.
Aparat keamanan yang terdiri dari anggota TNI dan Polri masih terus melakukan patroli serta razia senjata tajam.
Kepala Polda Papua Irjen Pol Boy Rafli Amar memerintahkan tembak di tempat.
bagi pelaku bentrokan di Kabupaten Puncak Jaya. Jadi inilah tanda kurang dewasa dalam.

Tegas lagi. Tindakan tegas yang mana, Pak, itu, Pak? Yang Penyitaan alat. Melumpuhkan, ya tembak kaki lah, bukan tembak badan ya, tembak kaki. Akibat bentrokan massa tersebut, 20 rumah adat Honai dibakar.
Selain itu, satu orang tewas dan puluhan korban menderita luka karena terkena panah.
Pemilihan kepala daerah Kabupaten Puncak Jaya diikuti oleh tiga pemimpin pemerintahan.
Justus Wonda sebelumnya menjabat Wakil Bupati Puncak Jaya.
Sedangkan Henok Ibo saat ini menjabat Bupati Puncak Jaya.
Dan Yuni Wonda sebelumnya menjabat sekretaris.
Daerah Puncak Jaya.
Albert Matatula, Jayapura.
Panglima tertinggi Tentara Pembebasan Nasional Organisasi Papua Merdeka atau TPN-OPM mendeklarasikan bergabung dengan NKRI.
Dan pendeklarasian ini juga diikuti oleh 15 pengikutnya dan ratusan simpatisan OPM yang bermarkas di Tingginambut, Puncak Jaya, Papua.
Kami anggota dan masa simpatisan. 15.
Anggota militan Organisasi Papua Merdeka menyatakan sikap setia kepada Republik Indonesia dan membela tanah air Indonesia.
Deklarasi bergabungnya anggota OPM ini dilangsungkan di Tingginambut pada Sabtu 1 Juli lalu.
Seusai pembacaan pernyataan sikap, ke-15 anggota OPM tersebut menerima bendera merah putih dari Bupati Puncak Jaya Henok Ibo.
Kita sudah berikrar ya, kembali ke pangkuan NKRI.
Mari kita membangun. Sudah terlalu banyak ya, korban.
Masyarakat, TNI, Polri gugur di sini, meninggal di sini.
Tadi disampaikan oleh Bapak Bupati.
Terlalu banyak darah bertumpah darah di Tingginambut ini.
Kita berkelahi, berperang, hentikan, stop. Karena kita semua anak-anak bangsa.
Jadi semua TPN.
Pemimpin TPN OPM yang ada di Papua yang keluar dari Tingginambut.
Pasti kenal ini Wanis ini, Wanis Tabun ini.
Dia pemimpin spiritual untuk Goliat selama ini.
Tahun lalu Bapak ambil dia, saya ambil dia, kirim ke Jayapura.
Sekarang pula satu bulan saya bawa keluar dia keliling Papua baru masuk kemari.
Kepada Goliat bahwa kakakmu sudah ada di Tingginambut. Ya.
Jadi adikku akan turun sama-sama dengan kakak dengan masyarakat kita bangun.
Selama ini Wanis Tabuni tinggal bersama Goliat Tabuni. Itu hanya konsekuen saja. Ya.
Dan menjadi penasihat serta orang kepercayaan dalam perjuangan TPN OPM untuk Papua Merdeka.
Masyarakat Tingginambut juga diajak menikmati bakar batu.
Yaitu masakan khas Papua yang diolah menggunakan bakar batu dan disantap bersama.
Albert Matatula, Jayapura.